Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Live.
Lapan mengkampanyekan pemadaman lampu pada Sabtu pukul 8 sampai 9 malam.
Agar bisa menikmati pemandangan angkasa di Hari Keantariksaan.
Di Observatorium Pribadi Rumah Noong di Lembang, Bandung.
Dan ini rumah observatorium ini membuka pintu bagi siapa pun yang ingin meneropong langit di Hari Antariksa.
Lembaga Penerbangan dan
tanpa polusi cahaya planet saturnus misalnya akan jelas tampak dengan cincinnya
Menyambut kampanye ini, Observatorium Antariksa Pribadi Rumah Noong di Lembang, Bandung membuka pintu lebar-lebar bagi yang ingin menikmatinya.
Rumah Noong sudah menyiapkan dua buah teleskop untuk melihat pemandangan langit dengan teleskop dan kondisi langit.
Tanpa polusi cahaya, planet Saturnus misalnya akan jelas tampak dengan cincinnya. Nanti besok pada dasarnya fenomena yang rutin, yang tiap saat bisa kita nikmati.
Memang ketika kampanye Langit Gelap ini dilaksanakan, maka kita akan melihat keindahan langit yang lain daripada yang lain. Jadi kita bisa melihat Milky Way, dan kita tahu Milky Way itu tidak bisa kita lihat dari setiap tempat.
Sembarang tempat, tapi kalau besok masyarakat turut serta untuk membantu.
Dengan tidak adanya polusi cahaya, tanpa teleskop pun sejumlah benda langit akan tampak jelas bagi mata telanjang.
Ini seperti rasi angsa atau Cygnus di langit utara.
Rasi segitiga musim panas, hingga tiga bintang terang di sekitar rasi angsa seperti Vega, Deneb, dan Altair.